Kurang lebih 3 kilo itu memang diawali dengan anggota kita patroli cyber. Ya, di dalam ada informasi bahwa di dalam akun.
Salah satu Instagram, mereka mengedarkan narkotika jenis ganja.
Ternyata setelah kita melakukan penyelidikan terhadap siapa yang bertanggung jawab.
Di dalam tiga ini mulailah ditangkap mulai dari tersangka M.
Maka dari M disita kurang lebih 2 kilo, kemudian dikembangkan.
Terus dikembangkan kepada tersangka P.
Namun ada yang menarik di dalam kasus peredaran narkotika jenis ganja ini.
Dia walaupun barang buktinya masih sedikit, ini 3 kilo.
Tetapi dia jaringannya sebetulnya agak nasional.
Karena dia menggunakan akun IG sehingga si pembeli itu bisa dari berbagai daerah.
Bukan saja dari Kota Bandung. Nah, kemudian.
Kemarin juga ada beberapa Polres.
Yang konfirmasi kepada kita ikut melakukan pemeriksaan.
Yang di luar Jawa Barat juga datang ikut melakukan pemeriksaan terkait dengan tersangka ini.
Karena disinyalir mereka juga bergerak di wilayahnya.
Wilayah si penyidik yang kemarin datang kepada kita.
Yang si satu ini sudah terang-terangan secara mengedarkannya.
Yang satu dia kalau untuk membelinya itu.
Dia di IG-nya itu dia terhadap orang-orang yang sudah mereka pelanggan.
Karena yang satu si IG yang menjual itu hanya untuk khusus menjual untuk.
Dia menjual kepada pelanggan yang bisa menggunakan.
Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media